Putri yang tidak bisa menari.
Pada suatu ketika jauh di utara.
Di sana terbentang sebuah kerajaan yang dikenal memiliki penari terbaik.
Festival dan acara dansa kerajaan diadakan hampir setiap hari.
Karena orang-orang suka menari.
Ratu dan raja sendiri adalah penari terbaik di sana.
Tapi apa yang akan kau katakan jika kau tahu bahwa putri kerajaan ini?
Tidak bisa menari sama sekali.
Satu, dua, tiga, satu, dua, tiga.
Tidak, tidak, tidak, Twaila, bukan seperti itu caranya membungkuk.
Semuanya baik-baik saja.
Oh, apakah itu adalah jenis tarian yang baru?
Yang mulia, aku telah mengajar Putri Twyla semampu yang aku bisa.
Tapi itu sulit baginya untuk.
Ia mengikuti.
Sang ratu memandangi putrinya yang lelah dan memecat instruktur itu.
Twaila, itu tidak berhasil, Ibu.
Tidak peduli seberapa keras aku mencoba, ini tidak berhasil.
Bahkan guru ke-305 baru saja memberitahu ibu kalau.
Sayangku, kau masih muda dan punya waktu untuk belajar.
Jangan biarkan ini membuatmu kecewa.
Lihatlah, dua putri dari selatan telah datang untuk bertemu.
Aku tidak ingin bertemu dengan mereka.
Kau tidak boleh seperti itu terhadap tamu kita.
Lalu kedua putri itu diizinkan masuk ke kamar Twaila.
Dia menyapa mereka dengan sopan tetapi sama sekali tidak menyukai mereka.
Kedua gadis itu menari sangat baik sehingga mereka selalu mengejek Twaila tanpa henti.
Twaila, apa kau sudah belajar menari tanpa kakimu pernah tersakiti?
Aku bisa menari dengan baik sekarang. Aku sudah berlatih dengan keras sepanjang hari.
Apakah ini untuk pesta dansa di kerajaan Pangeran Adrian?
Oh, betapa senang kalau aku berdansa dengannya.
Dia itu dikenal sebagai penari terbaik.
Kau akan datang ke pesta itu kan, Twaila?
Oh tidak, aku hampir lupa tentang itu.
Oh, ya, aku akan datang.
Tapi dengan siapa dia akan menari?
Dan siapa yang akan menari dengan dia?
Itu pasti bukan Adrian.
Itu pasti bukan Adrian.
Twaila yang malang merasa sangat sedih.
Orang tuanya telah memberinya instruktur terbaik.
Tetapi tidak satupun dengan postur yang tegang bisa mengajarinya cara yang tepat.
Untuk menggerakkan.
Kakinya.
Pada suatu malam sebelum pesta.
Twaila dengan gugup berlatih sendiri.
Oh, ini tidak benar.
Kalau saja ini semudah matematika.
Seperti satu langkah ditambah dua putaran sama dengan busur.
Atau mungkin dua atau tiga langkah ditambah satu lingkaran sama dengan putaran.
Itu sepertinya terdengar benar, kan?
Mari kita lihat apakah ini berhasil.
Ketika dia tiba di pesta.
Dia terpesona oleh semua wanita dan pria yang meluncur dengan anggun di ruang dansa.
Ah, aku seorang putri yang suka menari, tapi aku tidak bisa menari.
Dia segera melihat dua temannya bersedih di sudut.
Dia menemukan bahwa Pangeran Adrian tidak datang ke pesta dansa itu.
Aku yakin pangeran lain di sini juga bisa menari dengan baik.
Hah, siapa yang peduli dengan mereka?
Twaila menggelengkan kepalanya pada mereka yang keras kepala dan berbalik untuk melihat para penari.
Setelah beberapa waktu, seorang pangeran datang dan mengajak berdansa, yang membuatnya takut.
Aku tidak.
Tapi sebelum Twaila bisa menjawab, dia sudah di lantai dansa.
Baiklah, jangan panik. Aku hanya akan melakukan perhitungan.
Satu langkah ditambah dua putaran.
Oh tidak, itu hanya satu.
Tiga langkah dan tanpa busur.
Orang-orang di sana segera mulai menertawakan kelucuannya.
Oh, aku lebih baik mencari putri lain untuk menari.
Twaila benar-benar merasa malu.
Pestanya telah usai dan kembali ke istananya.
Raja dan ratu mencoba yang terbaik untuk berbicara dengannya.
Tetapi dia terlalu sedih untuk mendengarkan siapa pun.
Keesokan harinya, Twaila menyelinap keluar dari istana dan mulai berjalan tanpa tahu ke mana dia pergi.
Bagaimana aku belajar menari?
Sambil berjalan-jalan, dia pergi ke sungai kecil dan duduk di sana dengan kesal.
Aku hanya ingin bisa menari.
Aku Adrian, pangeran kerajaan timur. Siapa kau?
Aku Twaila, putri kerajaan utara.
Kau ini pangeran yang pandai dalam menari, bukan?
Penggemarku selalu mengikutiku ke mana-mana.
Aku bukan penggemarmu.
Adrian merasa heran dan bertanya-tanya mengapa dia menjerit sekeras.
Itu.
Setelah banyak berpikir, dia menceritakan semua tentang kakinya yang menolak untuk menari.
Dia bersyukur bahwa pangeran tidak menertawakannya.
Twaila, tunjukkan padaku bagaimana kau menari.
Apa? Aku baru saja mengatakan aku tidak bisa.
Tapi Adrian bersikeras dan akhirnya Twyla melakukannya.
Mari kita lihat, dua langkah ditambah satu putaran sama dengan.
Semoga satu busur.
Sebelum Twaila selesai, pangeran sudah menertawakannya.
Tertawalah semaumu, tapi ini satu-satunya cara yang aku tahu.
Tarian bukanlah ujian matematika, itu sesuatu yang kau rasakan.
Dan itu disebut menari.
Twaila bingung. Namun dia melihat bahwa ketika berbicara tentang menari.
Matanya juga menari, sangat berbeda dengan instruktur yang mengajarinya.
Baiklah, mari kita ajari kau cara pertama, merasakan irama.
Nyonya Brooke, bisa kau mendengarku?
Tiba-tiba keluar dari sungai seorang wanita yang anggun.
Benar-benar terbuat dari air.
Adrian menjelaskan segalanya kepada Nyonya Brooke yang memandang Twyla dengan senang.
Adrian. Oh, dan siapa wanita ini?
Sekarang mari kita coba rasakan irama itu, oke?
Oho, jadi kau ingin irama, bukan? Bagaimana dengan ini?
Tidak apa-apa, kita bersenang-senang.
Benar sekali, kau sudah paham. Sekarang kau telah belajar merasakan irama.
Mari ajari kau bagian yang berputar-putar.
Oh, Tuan Angin.
Fiu, kau memiliki beberapa irama baru yang dimainkan di sini, Adrian.
Kami mengajar Twyla di sini cara menari. Ada ide untuk membantu?
Tentu saja. Ayo gadis, mari kita ajarkan cara berputar.
Hmm, kau terlalu kaku pada jari-jari kaki itu. Ayolah, bebas.
Kendurkan dirimu sepenuhnya.
Oh, aku bisa melakukannya.
Itu baru semangat.
Dia menari dengan sangat baik.
Tetapi kau masih perlu bergerak sedikit lebih banyak. Mari kita pergi ke pantai.
Aku pikir itu akan membantumu lebih baik.
Lalu mereka berpamitan kepada Madam Brooke dan terbang ke pantai.
Kau benar-benar pandai menari, kau tahu. Hanya saja kau tidak pernah benar-benar menemukan guru yang tepat.
Hingga hari ini.
Hahaha, aku senang bertemu denganmu. Aku benar-benar merasa tidak enak karena aku tidak bisa menari dan semua orang bisa.
Twaila mengatakan kepadanya betapa sedihnya dia ketika semua temannya mengejek dengan sangat buruk.
Kau tidak perlu merasa sedih. Mereka mungkin penari hebat, tetapi mereka tidak semanis dirimu.
Wow, sungguh menggoda.
Mereka segera tiba di pantai dan melompat turun.
Aku akan memanggilnya Lana Yuhu.
Tidak, kami sudah berteman selama berpuluh tahun.
Puluhan tahun dan dia masih tidak memiliki rasa hormat.
Apa yang kau inginkan?
Kita mengajarkan sedikit berputar di sini.
Ya, Twyli, begini cara menari. Semuanya, aku kira Adrian harus menjelaskannya.
Nona Lana mendengarkan Adrian dengan sabar dan akhirnya berbicara kepada Twaila.
Tunjukkan padaku apa yang telah kau pelajari.
Tuan Angin mengeluarkan irama, sementara.
Twaila melompat dari satu kaki ke kaki lainnya.
Blap dup dup dup. Blap dup dup.
Oh, tunggu, apa?
Kau harus lebih gesit lagi.
Lincah seperti ombak yang menyapu pasir.
Belajarlah untuk menghindari gelombang.
Twaila melompat dan memutar badan mengikuti.
Irama sambil berusaha mengelak dari setiap gelombang kecil yang datang ke arahnya.
Dia segera mulai menari dengan cara yang paling indah.
Itu dia, Twaila, kau menari.
Tapi Twaila menikmatinya sehingga dia tidak bisa mendengarkan pangeran sama sekali.
Akhirnya irama itu berhenti dan dengannya Twaila berhenti menari.
Kelelahan, bersinar, dan matanya berbinar-binar.
Aku bisa menari. Akhirnya aku bisa menari.
Maka kita harus menunjukkan kepada dunia seberapa baik kau melakukannya.
Besok, di pesta dansa di kerajaanku.
Jangan khawatir, aku akan bersamamu.
Tunggu, ambillah ini untukmu. Ini adalah hadiah untuk menari dengan sangat indah.
Bagaimana?
Terima kasih, aku akan selalu menghargai ini.
Angin membawa Twaila dan Adrian kembali ke kerajaan mereka masing-masing.
Dan malam setelah itu, Twyla menari dengan Adrian dengan semua lagu yang dimainkan di sana.
Orang-orang terkejut karena mereka belum pernah melihat penari yang begitu indah sebelumnya.
Apakah itu benar-benar Twyla?
Dan dia menari dengan Adrian.
Adrian dan Twaila dikenal sebagai penari terbaik di antara semua kerajaan.
Dan segera setahun kemudian mereka menikah dan menjalani kehidupan yang sangat bahagia.
Twaila telah belajar bahwa menari tidak menjadikannya orang yang lebih baik.
Itu hanya mengajari untuk mencintai diri sendiri dan mencintai apa yang dia lakukan.